Dituding bersikap arogan di jalan, ratusan sopir ambulans dari sejumlah desa di Kabupaten Purwakarta.
Berunjuk rasa ke kantor Dinas Perhubungan.
Sementara seorang manusia silver viral di media sosial karena berinisiatif.
Menolong mobil jenazah dengan membuka jalan.
Ratusan mobil ambulans dari sejumlah desa di Kabupaten Purwakarta.
Berdatangan hingga memenuhi kantor Dinas Perhubungan Jumat pagi.
Aksi ini dipicu beredarnya pesan suara di media sosial.
Yang diduga berasal dari suara Kadishub Purwakarta Iwan Suroso.
Meminta agar pengawalan ambulans desa oleh relawan saat di jalan ditiadakan.
Driver ambulans desa juga diminta lebih santun saat bertugas membawa pasien.
Namun para sopir ambulans membantah hal ini.
Dan mendesak dipertemukan dengan Kepala Dinas Perhubungan Purwakarta Iwan Suroso.
Karena permintaannya belum terpenuhi.
Para sopir ambulans berjanji akan kembali berunjuk rasa.
Kepala Dishub Purwakarta.
Yang menyatakan statementnya yang kurang pantas dan kurang layak menurut kami.
Yang berpendidikan dianggap mereka itu rendah.
Nah, di sini biar tidak salah persepsi, kami pengen mengklarifikasi.
Karena di sini selain dari para ambulan desa seluruh Kabupaten Purwakarta khususnya.
Yang tersinggung juga para relawan yang suka mengawal kami di perjalanan.
Sementara di Depok, Jawa Barat.
Beredar video memperlihatkan manusia silver yang sigap membantu mobil ambulans pembawa jenazah di tengah kemacetan.
Apalagi jalan terlalu sempit karena tertutup pembatas jalan.
Padahal saat itu, manusia silver ini tengah mencari nafkah di sekitaran lampu merah.
Video ini diunggah oleh pengguna jalan di akun TikToknya pada Kamis kemarin.